Untuk membalaskan dendamku pada Kandang Wesi.
Dan menyelamatkan putriku.
Aku sangat senang kau bergabung.
Akan memperkuat kekuatan.
Kami juga siap.
Mempertaruhkan jiwa dan raga kami.
Dengan keberanian kalian.
perutilah bagian ter
Ayo kerahkan semua kesaktianmu, Siliwangi.
Jaga Dewa Batara. Aku tidak akan menghindari serangannya. Aku harus bisa menahan.
Untung aku sudah mempersiapkan diri dengan ajian Karangsetra. Kalau tidak, mungkin aku
Sudah mati. Aku harus segera menyamar untuk membantu Pajajaran.
Kejahatan orang-orang kandang wesi harus segera dihentikan.
Dia sudah tumbang, murid.
Sekarang kita harus menyusul Balasoka.
Jangan sampai dia bernapas lega.
Dan mengumpulkan tenaganya kembali.
Jaga Dewa Batara.
Bantulah hamba untuk bertahan dalam pertempuran.

Aku tidak boleh kalah dengan para jin ini.
Aku harus segera melanjutkan perjalananku.
Ternyata kerbau itu mudah ditaklukkan.

Ke mana Rai Subang Larang?
Ke mana Raka Amuk Marugul?
Kenapa dia lama sekali?
Apakah dia berhasil membunuh Yunda Subanglarang?
Itu pasti Raka Amuk Marugul, dia sudah berhasil membunuh Yunda Subanglarang.
Aku tahu semua orang sedang pergi ke peperangan.
Sendirian di sini.
Tidak akan ada seorang pun yang bisa menolongmu.
Tidak, aku mohon.
Kau jangan membunuhku, aku mohon.
Sekarang kau meratap bahkan memohon kepadaku.
Tapi apa yang kau lakukan pada muridku?
Kampar menangis dan meratap.
Sebelum dia menemui ajalnya.
Sebelum kau bunuh.
kampar menangis dan meratap
Sekarang kau akan merasakan penderitaan.
Yang lebih menyakitkan daripada kampar.